Ngapain lo di sini?
Bukannya mau nonton ya?
Ya, tapi hujan.
Ya mungkin Tuhan maunya lo belajar aja.
Bukan pacaran, biar nilai lo itu gak kebakaran lagi.
Emang ya, kalau kue rasa cinta itu beda banget rasanya.
Eh, di mana-mana orang tuh jalan pakai kaki bukan pakai mata. Gimana sih lo? Ya.
Hancur.
Eh, Devon, lo tau gak sih?
Kue ini tuh pemberian dari calon yayang gue.
Jadi rusak kan gara-gara lo.
Makanya kalau jalan tuh lihat-lihat. Ih.
ih lo tuh kesen banget sih gara gara lo
Gue yang jadi rusak.
Apaan sih tuh cewek?
Udah dia yang salah, dia nabrak gue, terus baju gue kotor.
Malah gue dipukulin.
Dasar cewek aneh.
Kalau Yayang Roman tahu kue pemberian dari dia tuh rusak.
Sisi nyesel banget, kenapa bisa jadi kayak gini sih?
Ya, yang Roman tuh protes.
Sisi, kamu tuh gimana sih?
Jaga kue aja gak bisa, apalagi jaga hati aku.
Oh my God, aku gak mau.
Aduh, Roman, maafin Sisi.
Enggak, jangan sampai.
Ih, Roman makin sisi. Gimana dong? Aduh, si
Sisi kenapa ya nangis ya?
Masuk nggak ya?
Masuk enggak, masuk enggak, masuk enggak, masuk enggak, masuk enggak.
Kok enggak sih?
Coba dari enggak deh.
Enggak masuk, enggak masuk, enggak masuk, enggak masuk, enggak masuk.
Nah, ini dia benar masuk.
Ih, Ibu apa-apaan sih?
Sisi tuh sedih, kue pemberian dari Yayang Roman tuh hancur.
Ya udah, gak usah sedih dong.
Nanti gue beliin yang lebih gede, yang lebih enak.
Gue pengen kue yang tadi, gak mau dari lo.
Sebenarnya hobi lu tuh apa sih?
Maksud gua bukan gue yang nanya.
Eh, Roman nanyain hobi gue ke lo.
Karena kucing tuh imut-imut kayak gue.
Berarti kucingnya kucing pala Barbie dong.
Gak usah bercanda deh.
Ya udah deh, sekarang kan tapi kan Sisi udah nggak sedih lagi kan?
Udah, gue pergi dulu ya.
Eh, mau ke mana?
Mau berenang di Laut Cina Selatan.
Mau ke depan doang.
Kangen ya? Jauh-jauh.
Masa bau gini sih?
Aku minta dikit lah, parfumku habis.
Masa aku mau ngedate sama Susan aku bau begini sih?
Yang ada dia nggak deket-deket aku lah, Fik.
Dengan si cewek yang ini.
Aku tak percaya.
Tahu kalau tak suka dengan cewek itu.
Atas dasar apa kau bilang aku gak suka?
Atas dasar buku Indra Psikologi.
Mulai lagi deh.
Mata itu adalah indera yang paling gampang untuk mendeteksi kebohongan.
Kalau misalnya kita lagi jatuh cinta.
Mata kita akan berbinar-binar.
Tidak seperti kau ini.
Kau itu tidak suka dengan Susan itu.
Kau itu apa?
Mata kamu terpaksa.
Mata karena orang taruhan.
Ah udah, bagiku udah selesai.
Nah, kan wangi.
Udah, aku udah telat ya, aku berangkat ya.
Aja nih.
Alam gak ngasih restu deh.
Udah hujan dadakan.
Gue mesti telepon Susan.
eh ada rompis
Eh, ada rompis. Lo? Ngapain?
Ya mungkin Tuhan maunya lo belajar aja.
Bukan pacaran, biar nilai lo itu gak kebakaran lagi.
Yang ada Bu Indah mikirnya gue ini gak niat ngajarin lo.
Padahal lo nya aja yang gak niat belajar.
Santai aja, Ibu Guru.
Gue belum pacaran kok.
Lo.